Gugatan pra-peradilan Rizik Sihab di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dinyatakan gugur lantaran pokok perkara telah disidangkan di Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Langkah selanjutnya, pihak Rizik akan mengajukan judicial review ke Mahkamah Konstitusi.
Hakim Tunggal Suharno menyatakan permohonan gugatan pra-peradilan yang diajukan oleh tersangka.
Kasus kerumunan Rizik Sihab gugur di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Rabu siang.
Gugurnya pra-peradilan Rizik lantaran sidang pokok perkara sudah berlangsung.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Hal itu sesuai dengan pasal 82 ayat 1 Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
Atas putusan tersebut, pihak Rizik Sihab akan mengajukan judicial review ke Mahkamah Konstitusi pada pekan depan.
Kemarin di Pengadilan Negeri Jakarta Timur, maka sesuai aturan hukum yang berlaku, pra-peradilan itu atau permohonan ini belum diputus, maka permohonan pemohon dinyatakan gugur.
Jadi kita mengajukan judicial review, mengajukan judicial review kepada Mahkamah Konstitusi uji material.
Uji materi kepada Mahkamah Konstitusi tentang mengadili perkara peradilan hakim tunggal.